Hamas adalah salah satu kelompok terbesar di Palestina.
Nama Hamas sendiri merupakan akronim bahasa Arab.
Yang bermakna gerakan perlawanan berdasar Islam.
Kelompok ini berdiri pada tahun 19.
Dibentuk seorang imam bernama Sheikh Ahmed Yasin.
Pada permulaan Intifada Palestina pertama.
Yang diketahui sebagai pemberontakan melawan kependudukan Israel.
Di Tepi Barat dan Jalur Gaza.
Dalam piagam pendiriannya.
Hamas berkomitmen membebaskan Palestina dari Israel.
Komitmen itu diwujudkan melalui divisi militernya.
Setelah intifada pertama di Palestina.
Hamas mengemuka sebagai kelompok utama penentang kesepakatan damai.
Yang ditandatangani pada awal 1990-an.
Antara Israel dan Organisasi Pembebasan Palestina.
Organisasi yang saat itu mewakili Palestina.
Berbeda dengan PLO.
Hamas tidak mengakui kedaulatan negara Israel.
Tetapi menerima status negara Palestina.
Berdasarkan penetapan wilayah dan batas negara tahun 19.
Secara tegas, Hamas juga menentang perjanjian perdamaian Oslo.
Yang melibatkan Israel dan PLO pada pertengahan 1990-an itu.
Secara resmi berkomitmen untuk mendirikan negara Palestina.
Dalam batas-batasnya sendiri.
Dalam mencapai tujuannya,
Hamas kerap melakukan serangan terhadap tentara, penduduk,
Dan warga sipil Israel.
Baik di wilayah Palestina yang terjajah.
Maupun di wilayah kedaulatan Israel.
Hamas ditetapkan sebagai organisasi teroris beberapa negara.
Seperti Israel, Amerika Serikat, Kanada, Jepang, Mesir,
Serta organisasi supranasional.

Namun di sisi lain,
Hamas juga mendapatkan dukungan dari beberapa organisasi serupa.
Di wilayah Timur Tengah yang mencakup Iran, Suriah,
Serta kelompok perjuangan Hizbullah di Lebanon.
Ketegangan antara Israel dan Hamas sebenarnya selalu ada.
Tak terkecuali serbuan ribuan roket Hamas ke wilayah Israel.
Yang membuat intelijen setempat kecolongan pada Sabtu lalu.
Serangan yang berlangsung sehari setelah peringatan 50 tahun.
Serangan mendadak Mesir.
Dan Suriah pada tahun 1973 silam mendapatkan sorotan penuh dunia barat.
Editor International BBC Jeremy Bowen menyatakan.
Peristiwa itu adalah operasi Hamas paling ambisius.
Yang pernah dilancarkan dari Gaza.
Insiden ini juga disebut serangan lintas batas paling serius.
Yang dihadapi Israel lebih dari satu generasi.
Pertanyaan dari banyak pihak pun muncul.
Yang akan terjadi selanjutnya?
Komandan milisi Hamas, Mohammed Deif,
Menyerukan kepada warga Palestina dan warga Arab lainnya.
Untuk bergabung dengan operasi militer menyapu bersih kependudukan Israel.
Sementara itu, Israel melihat potensi perang.
Yang dapat terjadi di berbagai lapisan.
Selain serangan udara yang intens ke Gaza.
Israel juga mengindikasikan pihaknya.
Merencanakan operasi darat di sana.